Pertama, kita ingin menyampaikan.
Bahwa memang ini tidak ada.
Dalam draft RUU.
Pemilu yang disampaikan oleh pemerintah.
Tidak timbul dari.
Daftar isian masalah yang disampaikan.
Oleh semua fraksi yang ada di DPR.
Tetapi karena ada kesepakatan.
Dalam rangka untuk memperkuat.
Norma dan konten yang ada dalam RUU ini.
Maka membuka peluang.
Di dalam perjalanan pembahasan ini kita.
Memunculkan ide-ide baru dalam rangka memperkuat.
Itu yang pertama.
Yang kemudian hasil.
Dari perbincangan itu dan melihat fenomena.
Politik sudah menghapus.
Syarat pengumpulan KTP.
Kita melihat syarat pengumpulan KTP ini.
Penuh dengan manipulasi.
Dan di tingkat grassroots sudah timbul.
Banyak calo-calo pengumpulan KTP.
Bisa dibeli dengan secara apa namanya?
Bisa juga dibeli dengan calo-calo apa namanya.
Oleh sebab itu kemudian.
Alangkah baiknya kemudian.
Ketika dalam melakukan.
Memenuhi persyaratan calon anggota.
DPD juga menghapus syarat.
Pengumpulan KTP yang ribuan itu.
Kemudian yang kedua.
Dalam pemilu itu, pemilihan presiden dan wakil presiden misalnya, ya itu kan melalui pemilihan secara langsung karena itu tertuang di dalam Undang-Undang Dasar Negara Indonesia tahun 1945.
Tetapi proses selectionnya juga diatur di dalam Undang-Undang Dasar dan diperketat atau diperinci di dalam undang-undang ini.
Proses selection untuk mencari calon presiden dan wakil presiden.
Nah, proses electionnya memenuhi ketentuan konstitusi kita.
Pemilihan anggota DPR juga seperti itu dan DPRD.
Ada proses selection melalui partai politik, ya. Dan di dalam undang-undang pemilu ini kita tambahkan sebuah penguatan baru, norma baru, bahwa partai politik harus melakukan selection secara terbuka.
Baik itu melalui misalnya konvensi atau melalui musyawarah-musyawarah khusus, yang penting melibatkan publik secara luas.
Nah, sekarang tentang DPD, pemilihan DPD ini kenapa juga
Tidak dibuat ketentuan selectionnya.
Walaupun electionnya tetap kita lempar kepada publik.
Nah, atas dasar itulah kemudian kami apa namanya kemudian pemerintah dipersilahkan untuk membuat draftnya seperti apa.
Nah, minggu yang lalu kami menerima draft itu dari pemerintah berkenan dengan adanya tahapan selection, baru kemudian masuk dalam tahapan election.
Nah, itu seperti apa tuh Bang Lukman? Boleh dijelaskan atau dielaborasi mekanisme-mekanisme.
Apakah ini bertentangan dengan konstitusi?
Ya, seperti yang sudah disebutkan tadi ya, draft dari pemerintah itu menyatakan bahwa pansel itu dibentuk oleh gubernur.
Semua boleh mendaftar, semua masyarakat, semua rakyat, semua tokoh boleh mendaftar.
Kemudian pansel yang dibuat oleh gubernur ini menseleksi 10 kali yang dibutuhkan atau 40 orang.
Kemudian 40 orang yang terbaik dari ratusan atau ribuan yang mendaftar itu diserahkan kepada DPRD untuk melakukan.

Nah, oleh DPRD diseleksi 5 kali yang dibutuhkan atau 20 orang.
Orang ini kemudian yang terbaik ini kemudian dilemparkan kepada publik untuk dipilih secara langsung melalui pemilu.
Jadi pada tahapan election tidak bertentangan dengan konstitusi, tetapi pada tahap selection itu dilakukan penguatan melalui undang-undang pemilu ini.
Nah, yang kedua, hal yang kedua yang perlu kami sampaikan.
Apakah ini tidak memunculkan
Transaksional partai politik.
Nah, justru karena pansel ini tidak dibuat oleh DPRD.
Pansel tidak dibuat oleh partai politik.
Pansel dibuat oleh gubernur.
Pasti nanti pansel yang dibuat oleh gubernur.
Karena pansel ini sendiri diatur di dalam draft ini.
Pansel itu terdiri dari akademisi.
Sama seperti ketika kita melakukan rekrutmen terhadap KPU misalnya.
Oleh presiden membuat pansel terdiri dari akademisi-akademisi.
Nah, justru filter pertama.
Kemungkinan orang orang partai politik tidak masuk di dalam seleksi ini.
Justru ini adalah filter pertama. Ya.
Apakah direkrut oleh pansel ini bisa lolos orang partai atau tidak?
Walaupun secara undang-undang kan diperbolehkan orang partai untuk masuk dalam DPD.
Tetapi pasti pansel yang objektif ini akan bisa menseleksi.
Kapasitas dari orang-orang yang mendaftar itu.
Apakah orang-orang pendaftar itu walaupun orang partai.
Tapi misalnya punya kapasitas kan tidak menutup kemungkinan.
Tetapi saya kira ini bahagian dari filter pada tahap pertama.
Nah, kemudian apakah terjadi transaksional di DPRD?
Kalau melihat dari nilai kemungkinannya.
Hanya apa namanya fit and proper test itu meloloskan 5 kali yang dibutuhkan.
Nilai kemungkinannya kan cuma 1/5.
Nilai kemungkinan 1/5 ini kecil kemungkinan terjadi transaksional.
Tetap pada akhirnya rakyat yang akan memilih terhadap 20 orang itu.
Kalau misalnya nilai kemungkinan setengah atau misalnya 8 orang yang diutus.
Ya mungkin akan terjadi transaksional.
Tapi terlalu banyak kalau memang mau mentransaksional sejumlah 20 orang yang diloloskan melalui DPRD ini.
Jadi nilai kemungkinannya secara matematik tidak memungkinkan untuk terjadi transaksional.
Per lima dari kemungkinan dia untuk lolos menjadi anggota DPD.
Bang Numa, kita tahan dulu, kita coba elaborasi satu persatu.
Bang Lukman, ini kalau tadi pertanyaan satu jawabannya borongan ini.
Habis pertanyaan saya, tapi Anda sudah menjelaskan cukup detail.
Tapi kalau kita bicara mengenai tadi yang pertama.
Anda mengatakan bahwa proses selama ini, proses apa namanya seleksi atau proses pemilihan DPD ini.
Banyak calo, banyak kemudian proses-proses yang tidak layak, proses-proses money politik yang besar misalnya.
Apakah Anda menemukan fakta fakta bahwa selama ini anggota DPD yang terpilih
Itu memang melewati proses-proses yang tidak selektif berdasarkan kualitas-kualitas atau kualifikasi-kualifikasi yang ideal untuk menjadi anggota senator gitu.
Ya, saya tidak menilai bahwa anggota DPD sekarang itu apa namanya, kita juga tidak pernah bicara seperti itu.
Bahwa mereka mengumpulkan KTP KTP melalui calo-calo.
Tapi dalam evaluasi pilkada kemarin ya.
Sehingga kita melakukan perubahan di dalam norma pilkada.
Itu faktanya di tengah masyarakat kita memang ada calo-calo pengumpul KTP KTP.
Itu kan terjadi di pilkada.
Oleh sebab itu di undang-undang pilkada maupun di undang-undang pemilu ini.
Syarat mengumpulkan KTP kita anggap sebagai sebuah proses yang tidak mengedukasi masyarakat gitu ya.
Karena itu bisa dimobilisasi, bisa dimanipulasi dan lain sebagainya.
Nah, sehingga kemudian.
Misalnya calon kepala daerah independen.
Itu kan proses verifikasinya menjadi ketat.
Karena calon syarat berdasarkan KTP itu.
Kita menemukan fakta-fakta seperti itu di tengah masyarakat.
Nah, sehingga kemudian kita punya ide untuk memperbaiki proses selectionnya ya.
Tidak berdasarkan KTP.
Seperti yang sekarang berkenaan dengan verifikasi partai politik.
di dalam undang undang pemilu

Tidak menggunakan ektp, menggunakan KTP lagi. Gitu.
Bang Rey, Anda melihatnya ini ide mulia untuk menciptakan para senator yang berkualifikasi seperti cita-cita Bang Lukman tadi.
Atau memang Anda melihat bahwa ada sesuatu hal yang sebenarnya tidak perlu dilakukan?
Dan mungkin ada free rider atau penumpang penumpang gelap yang ingin memanfaatkan situasi seperti ini.
Tapi dijawabnya di segmen berikutnya.
kami akan segera kembali bersama di segmen berikutnya
Kita akan lanjutkan dialog.
Bang Rey, komentar Anda seperti apa?
Ya mungkin seperti yang Anda sebutkan tadi sebetulnya ya.
Apakah DPD ini, apakah yang dilakukan oleh DPR sekarang ini mengatur yang tidak perlu diatur?
Sementara mengabaikan yang perlu diatur untuk tidak diatur.

Sebetulnya kan keresahan banyak semua orang terhadap.

Situasinya sampai sekarang ini adalah karena merasa kewenangan DPD itu terlalu lemah. Gitu.
Jadi masalahnya kewenangannya bukan orangnya.
Kewenangan. Jadi sebetulnya apa namanya, kewenangan yang terlalu lemah ini mengakibatkan anggota DPD seperti memang tidak memiliki apa namanya ya, aktivitas yang luar biasa gitu.
Bahkan mungkin saya menduga jangan jangan anggota DPD seperti sekarang ini bertengkar di dalam sendiri karena memang tidak ada sesuatu yang dikerjakan lebih besar dari itu ya.
Perdebatan soal mereka daripada misalnya memperdebatkan.
Tuntutan publik ya yang harus dibawa ke DPR dan sebagainya sebagainya gitu. Itu yang.
Pertama ya. Nah, yang kedua, saya juga tidak mendengar argumen-argumen yang cukup prinsipil mengapa mekanisme ini harus dirubah. Dari misalnya yang langsung melalui.
Verifikasi KTP macam-macam ke berjenjang ya, dari pansel, pansel ke DPD, DPD baru kemudian ke election ya, ke pemilihannya gitu.
Apa ininya semua.
Apa yang membuat mekanisme ini dibuat secara prinsipil gitu loh kira kira.
Evaluasi berarti harus ada yang dievaluasi.
Berarti yang kemarin jelek makanya kemudian dirubah jadi bagus gitu.
Maksudnya gitu, idenya kan seperti itu mungkin.
Saya tidak tahu apa yang membuat kemarin jelek.
Kan argumennya karena KTP, karena banyak belong belong.
Tapi langsung dibantah juga oleh Bang Lukman.
Belum tentu anggota DPD kemarin pakai calo gitu kan.
Nah, yang kedua menurut saya soal KTP itu KTP di mana mana.
Kalau begitu nanti misalnya orang datang ke TPS juga harus dicek KTP nya.
Karena juga seperti kita ketahui ya banyak juga mungkin.
Bahkan sampai sekarang DPT yang benar pun belum tentu kita dapat. Gitu.
Pilkada DKI Jakarta yang terakhir misalnya kan masih mempersoalkan soal keabsahan.
Bukan keabsahan ya, data valid soal KTP yang memang ini masalah kita secara umum.
Oleh karena ia masalah kita secara umum.
Tidak bisa ditimpakan kepada satu mekanisme tersendiri, kepada DPD sendiri gitu.
Nah, itu yang saya kira. Dan seterusnya menurut saya.
Permasalahan KTP ini juga nggak akan terlalu berat.
Masalahnya mengingat bahwa kita sudah berpindah.
Ke iktv.
Sangat mudah orang menceknya apakah ia mempergunakan KTP palsu atau tidak.
Tentu saja kalau di KPU ada verifikasi yang cukup solid.
Oke, kalau concern mengenai bagaimana menghasilkan para senator yang terbaik.
Karena harus melewati saringan panitia seleksi yang independen, yang kredibel gitu.
Pemilihan itu kan apa namanya, wakil itu kan tidak ada angka angkanya, Pak.
Yang disebut dengan baik itu nggak ada angka-angka.
Misalnya dia skornya 80.
Yang dalam politik itu bukan itu yang penting.
Kualitatif sekali gitu Pak.
Iya, bukan kuantitatif.
Misalnya, jadi yang dibutuhkan di politik itu adalah kemampuan mendengar dan mengadvokasi kepentingan publik.
Dan itu nggak ada hubungannya misalnya dengan seleksi dia angkanya 80, dia angkanya 70 gitu.
Sebab bisa saja angka yang 80 tapi buta dan tidak mau mendengar orang dan sebagainya gitu.
Dan seterusnya seterusnya gitu.
Padahal di politik yang paling penting itu adalah soal sejauh mana Anda mau mendengar keluhan masyarakat.
Dan kemudian memperjuangkan keluhan itu di ruang ruang persidangan di DPD maupun DPR.
Itu yang paling penting gitu.
Nah, tapi kalau kualitatif misalnya dalam bayangan mereka soal penguasaan masalah.
Ya tentu apa namanya ya kita bisa berdebat apakah di DPR juga tersedia sedemikian banyak orang misalnya begitu ya.
Karena kan DPR katanya ada mekanisme filterisasi dari partai politik gitu kan Bang Rey.
Jadi DPD nggak ada filterisasi apa apa gitu.
Oleh karena justru pertanyaan saya ya, kalau mestinya harus.
Sebanding kalau ada filterisasi dari publik.
Mestinya sih dari awal juga di DPR itu ada filterisasi.
Partai politik itu tidak melakukan filterisasi dalam kerangka kepentingan publik.
Partai politik itu melakukan filterisasi dalam kepentingan dirinya gitu.
Sehingga banyak sekali orang yang sebetulnya juga bertanya tanya mengapa dia yang masuk.
Mengapa tiba tiba artis ini artis itu yang lebih dominan?
Proses filternya bagaimana kan kira kira.
Harusnya ada pansel independen.
Nah, oleh karena itu melihat ini semua.
Yang disebut dengan filterisasi di partai itu nggak lebih.
Maksud saya begini, partai politik ini nanti ke depan kalau mau mekanisme yang begitu.
Nggak lebih dari sebagai administratif.
Pokoknya nanti diseleksi oleh pansel baik yang DPD maupun DPR misalnya kan.
Partai ya catat bawa ke DPR.
Harus diingat ya, kalau di sini berlapis dua tapi sini berlapis satu.
Nah, di sini kan dari pansel ke DPD, ya kan?
Tapi dari sini hanya dari publik ke pansel ke rakyat gitu.
Justru pertanyaan saya, kalau mau equal, ya tentu harus di DPD dibuat pansus seperti itu di sini.
Kalau DPRD di DPD itu ya partai itu sederajat dengan partai di partai politik.
Tapi mekanisme di panselnya di sini harus ada, mekanisme pansel di sini harus ada.
Di lingkungan ketiga adalah masyarakat kan.
Dan seterusnya seterusnya gitu.
Jadi itu menunjukkan kepada kita sebetulnya memang apa yang tadi disebutkan di prolog dari diskusi ini.
Apakah itu bagian dari kerangka?
Rangka partai politik ini menguasai DPD atau bahasa yang sering kita pergunakan parpolinisasi DPD gitu.
Dan boleh jadi ide ini juga nggak akan, mungkin juga tidak semuanya ditolak oleh DPD, saya tidak tahu gitu.
Karena kenapa gitu?
Pada faktanya sekarang dpd itu juga banyak berasal dari partai politik.
Jadi akan memudahkan mereka orang orang yang berafiliasi kepada partai untuk kemudian lebih mudah diseleksi oleh DPD gitu.
Harus diingat ya.
Kalau skenario ini dibangun, yang diseleksi oleh DPRD itu 20 dari 40 yang diserahkan.
Kira-kira begitu ya.
Ada filterisasi dari.
Kalau kita pakai logika ini, itu maksud saya.
Yang 40 ini bisa saja 30, 70, 40 atau bahkan 50-50 dari partai non partai.
Nah, begitu ya masuk ke partai politik, ke DPRD, kecenderungan untuk memilih partai politiknya jauh akan lebih kuat dibandingkan misalnya masyarakat yang benar benar independen.
Padahal prinsip dasar dari DPD itu adalah perwakilan independen.
Meskipun kata Bang Lukman tadi dengan adanya panitia seleksi yang independen quote unquote itu akan menggerus orang orang partai politik yang ingin masuk.
Itu yang saya sebut tadi.
Kan kalau misalnya diambil 40, kira kira begitu.
Masuk ke DPR untuk diambil 20.
Asumsikan saja ini 50-50.
Atau asumsikan misalnya lebih banyak yang independen 70-30 gitu.
Nah, begitu masuk ke DPRD nya untuk diseleksi tahap kedua.
Nah, dugaan saya dan kecenderungan saya, orang orang partai lah yang dari 40 nama itu yang akan didominasi.
Bang Rey, tapi sebelum kita bicara mengenai dugaan-dugaan dan kecurigaan Anda lebih lanjut lagi tentang tadi Anda katakan parpolinisasi DPD ini.
Kalau kita bicara mengenai apa namanya kualifikasi anggota DPD yang selama ini udah dihasilkan lewat proses mekanisme yang ada gitu bertahun-tahun ini.
Menurut Anda memang seberapa urgent sebenarnya sih mekanisme ini dirubah sedemikian?
Detail sedemikian presisi seperti yang ditawarkan oleh.
Kalau saya menurut saya bukan persoalan, lagi-lagi persoalan saya bukan soal mekanisme rekrutmen.
Kalau masalahnya itu sebab tidak ada angka kuantitatif untuk mengukur itu.
Nah, yang ada mungkin adalah kualitatif. Nah, kualitatifnya apa?
Ya soal sejauh apa ia mendengar dan mau mengadvokasi di tuntutan publik.
Masalah yang utamanya adalah tidak terbuka ruang sangat bebas yang sederajat dengan DPR untuk mengadvokasi kepentingan publik itu.
Itu masalahnya, sehingga kemudian apa pun ya, sehebat apa pun DPD itu, diseleksi semacam apa pun kira kira begitu.
Kalau kewenangannya cuma begitu begitu aja ya ujung ujungnya ya begitu begitu juga.
Jadi intinya ada di kewenangan ini. Mas Lukman, Anda bisa tanggapi ini banyak sekali apa namanya perspektif dari Bang Rey tadi yang ya oke lah ada ide mulia ini nggak ada urgensinya sekarang itu Bang Lukman.
Tapi juga ada kekhawatiran kekhawatiran bahwa ini ada parpolinisasi lah.
Masuk ke sini. Komentar Anda seperti apa, Bang Lukman?
Ya, kalau ini bahagian dari parpolisasi menurut saya jauh ya.
Jauh karena memang justru filter filter yang dilakukan ini meminimalisasi keterlibatan partai politik.
Walaupun sebenarnya undang-undang kita tidak melarang ya kader partai politik untuk menjadi anggota DPD.
Dan ini sudah berlaku 5 tahun.
Dan selama ini tidak pernah ada protes, tidak pernah apa.
Tapi kemudian ketika Pak Oso jadi ketua Hanura, kemudian terjadi protes yang banyak dari publik ya.
Tetapi begini, faktualnya justru yang teman-teman DPD yang menolak ini justru banyak dari kader-kader partai politik.
Ya, itu faktualnya ya.
Seperti kita kemarin menerima surat dari Pak Oso sebagai ketua DPD yang baru.
Itu menyatakan keberatan terhadap rencana pansel seperti ini.
Ya, kalau memang ini bahagian dari skenario parpolisasi, pasti Pak Usman Sabta akan mendukung.
Tapi ini pagi-pagi sudah menyatakan penolakannya ya.
Jadi ini nggak ada hubungan secara langsung.
Jadi menurut saya perdebatan kita sebenarnya tidak di situ ya.
Perdebatan kita itu justru misalnya konstruktif kalau misalnya menilai ini inkonstitusional misalnya gitu ya.
Mari kita perdebatkan pasal mana dalam konstitusi itu yang bertentangan dengan.

Tapi perlu diingat juga bahwa kita secara politik sekarang banyak melakukan rekrutmen terhadap lembaga lembaga negara melalui pansel pansel ya.
KPU kita pakai pansel, Bawaslu kita pakai pansel, ya, kemudian apa namanya, Hakim Agung kita pakai pansel, ya.
Dan pansel itu dalam kerangka untuk menjaga kapasitas dan kualitas dari.
Pemimpin-pemimpin yang kita lakukan rekrutmen sesuai dengan keahlian misalnya begitu.
Nah, tapi oke lah.
Jadi begini, mari kita perdebatkan secara konstruktif, apalagi kemudian memperdebatkan dengan membandingkan DPR misalnya ya.
Membandingkan rekrutmen lalu partai politik sebagai anggota DPR.
Nah, kami sendiri di pansus undang-undang pemilu ini melakukan perubahan norma supaya partai politik juga melakukan penguatan ya.
Penguatan terhadap rekrutmen.
calon calon pemimpinnya dan rekrutmen anggota DPR dan DPRD nya.
Ya, dengan cara apa? Dengan cara bertingkat juga ya.
Kita kalau dulu hanya dorongan moral untuk melakukan rekrutmen calon calon anggota legislatifnya itu secara terbuka, sekarang kita payungi dengan norma dalam undang undang ini.
Ya, sehingga kemudian semua masyarakat bisa terlibat, semua masyarakat bisa menilai.
Bang Lukman, kalau kita lihat ada beberapa protes dari anggota DPD yang memprotes ya.
Ide dari.
Panitia khusus ini RUU Pemilu ini.
Terkait dengan ini langkah yang inkonstitusional.
Kalau kita lihat misalnya ada pasal 2 di konstitusi kita, kalau tidak salah boleh ditampilkan sehingga kita bisa elaborasi di sini.
Bagaimana konstitusi kita mengatakan atau mengatur misalnya bagaimana pemilihan anggota DPD gitu, Bang Lukman.
Anda bisa berkomentar terkait dengan apa namanya ada anggapan bahwa ini adalah langkah yang inkonstitusional.
Karena memang harusnya anggota DPD langsung dipilih oleh masyarakat gitu.
Tidak ada mekanisme mekanisme yang penghalang gitu misalnya.
Ya. Ya. Nah, kalau kita berdebat soal ini, baru ini perdebatan konstruktif namanya.
Tidak ilmunya gotak-gatuk ya, ini ilmunya benar-benar ilmu konstitusi yang kita bahas ya.
Nah, begini, kami ini tafsir ya, tafsir.
Silahkan nanti misalnya kemudian pansus atau DPR.
Setuju dengan proses pansel ini.
Ya, kalau kemudian dianggap tafsirnya bertentangan dengan konstitusi, silakan nanti ada forum untuk kita melakukan judicial review di Mahkamah Konstitusi.
Tapi sementara ini tafsir kami bahwa Undang-Undang Dasar atau Konstitusi pasal 2 itu hanya mengatur soal electionnya.
Bahwa DPD itu harus dipilih langsung oleh rakyat.
Tapi tidak mengatur selectionnya.
Begitu juga dengan DPR hari ini.
Ya, DPR dinyatakan dipilih langsung oleh rakyat.
Tetapi konstitusi tidak mengatur bagaimana cara partai politik melakukan seleksi terhadap calon calon legislatifnya.
Nah, oleh sebab itu proses selectionnya ini bisa diatur sebagai open legal policy.
Ya, diatur di dalam undang-undang sebagai implementasi dari konstitusi kita.
Secara lebih teknis ya.
Bahkan nanti ya, lebih nanti misalnya ada muatan-muatan yang lebih teknis lagi untuk memperkuat proses pansel dan seleksinya.
Silahkan diatur misalnya di dalam PKPU apa.
Atau di dalam peraturan-peraturan teknis lainnya.
Jadi bagi kita seperti itu.
Nah, kemudian yang kedua yang perlu mungkin diklarifikasi.
Apa sih landasan kita kemudian punya ide seperti ini?
Apa kemudian landasan pemerintah punya ide seperti ini?
Kita menemukan seperti ini misalnya.
Pemilu 10 tahun yang lalu ya, pemilu 2009 ya, bahkan pemilu.
Ada calon-calon DPD yang terkena kotel efek.
Dia sebenarnya tidak bekerja untuk melakukan kampanye terhadap dirinya.
Tetapi kemudian kebetulan nomor urutnya itu sama dengan nomor urut partai besar.
Tiba-tiba dia terpilih ya.
Karena memang psikologi masyarakat kita ketika pemilihan pemilu itu tidak terlalu detail untuk memahami apa namanya, memahami profil.
Sehingga kemudian ada keberuntungan bagi, dan itu banyak anggota DPD yang terpilih atas dasar kutel efek itu ya.
Akibat dari nomor urutnya yang sama dengan calon presiden yang calon apa namanya nomor partai politik yang kuat atau nomor partai politik yang kemudian mendapat pemenang pemilu.
Tapi bukan berarti tidak berkualifikasi kan orang itu kan.
Yang menjadi bahan diskusi kami.
Ini malah nggak ada hubungannya kalau itu.
Bukan berarti tidak berkualifikasi orang itu kan sebenarnya.
Bang Rey, Bang Rey boleh ditanggapi.
Ya, tentu saja kita berdebat dengan pengandaian karena argumen yang dibangun oleh DPR juga untuk membuat mekanisme ini juga pengandaian.
Dengan mengatakan ada soal KTP lah, ya dukungan yang ini itu, dengan mengatakan supaya lebih kualitatif, itu semua pengandaian.
Padahal sudah saya katakan yang namanya politik itu nggak ada angkanya.
Tapi kalau Anda mengatakan bahwa dia apakah berkualitas atau tidak, ya lihat dong.
Dari cara dia menerima aduan dan mengadvokasinya di masyarakat.
Kalaupun itu kurang kan nanti bisa ditambah dengan bla bla gitu.
Tapi oke, itu kita pengandaian ini kita selesaikan.
Sekarang kita masuk ke soal ayat kedua itu tadi.
Betul. Konstitusi kita boleh ditampilkan sekali lagi di layar, apa namanya, kutipan dari konstitusi kita.
Pertanyaannya adalah mengapa DPR itu diisi oleh partai politik?
Mengapa DPD itu disebut dengan perseorangan?
Itu dua hal yang berbeda.
Konstitusi kita mengatakan bahwa kursi di DPR itu hanya mungkin diwakili oleh mereka yang berpartai politik.
Sementara di DPD itu dinyatakan sebetulnya adalah wakil yang bersifat independen.
Meskipun pada faktanya seperti yang disebutkan oleh Bung Lukman tadi, yang dinamakan independen itu bukan berarti tidak anggota partai politik.
Tapi faktanya kemudian seperti yang kita lakukan.
Yang dinamakan dengan independen itu tidak melalui mekanisme partai politik.
Nah, ini yang berbeda.
Oleh karena itu.
Persepsinya sudah berbeda gitu bang.
Oleh karena itu, apa yang dilakukan oleh partai bukan karena itu mekanisme yang semestinya, bukan.
Tapi karena itu yang mekanisme yang dituntut oleh konstitusi.
Karena apa gitu?
Karena konstitusi mengatakan semua orang yang duduk di DPR itu harus melalui partai.
Oleh karena itu mau tidak mau partai harus melakukan seleksi.
Itu kira kira.
Bagaimana kalau sekiranya redaksi ini kita buat nggak begitu?
Bahwa misalnya di DPR itu bisa dilakukan calon perseorangan di DPR gitu.
Tentu saja orang tidak perlu ada seleksi seperti yang dilakukan oleh partai.
Seperti itulah yang terjadi di dalam DPD, itu satu.
Nah, yang kedua.
Yang menyebut bahwa mekanisme seleksi itu semacam keharusan yang diatur oleh undang-undang itu memang tafsiran.
Undang undang kita hanya mengatakan bahwa konstitusi kita hanya mengatakan bahwa.
Anggota DPR itu dipilih oleh rakyat melalui perwakilan partai politik atau usulan partai politik.
Kira-kira begitu ya.
Sementara DPD itu dipilih melalui calon persorangan.
Nah, turunannya ke bawah memang terbuka segala macam cara gitu.
Termasuk di dalamnya soal mengatur partai politik supaya seleksinya dilakukan secara demokratik.
Tapi ini semua tafsiran.
Nah, kalau ini semua tafsiran, kita mestinya kembali ke prinsip yang awal.
Prinsip yang awal apa adalah?
Bahwa DPD itu dipilih secara langsung oleh masyarakat.
Cuma supaya pilihan langsungnya itu bukan merupakan apa istilahnya itu.
Atau didahului oleh representatif tertentu.
Maka dibuatlah persyaratan administratif.
Nah, yang unik ini adalah bagaimana kita membaca secara filosofis.
Perwakilan ya representasi awal itu diganti dengan pansel.
Di situ persoalan justru.
Sebab kenapa gitu?
Jadi menurut Anda mereduksi peran masyarakat itu tadi?
Oh iya, justru ketika ia diserahkan kepada masyarakat dalam pengertian representasi.
Sudah terlihat sejak dari awal orang ini memang memiliki massa.
Real di dalam partai politik.
Jadi tidak ujuk ujuk seperti yang sekarang misalnya dibuat oleh DPR.
Melalui pansel sih nggak perlu minta pertimbangan masyarakat.
Diukur sendiri oleh dia.
Diserahkan ke DPR.
Yang mekanisme di dalam yang kita buat sebelumnya tidak.
Sebelum Anda ke election, Anda harus mendapat persetujuan terlebih dahulu dari basis yang dinamakan rakyat.
Pertanyaannya adalah mengapa Anda mau mencoba yang dinamakan dengan dukungan kualitatif itu.
Dan sekaligus kuantitatif dari publik secara langsung itu menjadi apa yang disebut dengan pansel.
Dan juga di situ ada perwakilan partai politik di DPRD yang juga ikut.
Masuk ke DPRD gitu dan sebagainya.
Jadi yang sebetulnya saya mau katakan itu.
Pembentukan pansel ini mereduksi dukungan publik ya.
Yang sudah diberikan sejak awal kepada anggota dpd.
Sebelum saya akan kasih kesempatan Bang Lukman untuk menanggapinya.
Saya juga akan menyapa dulu anggota DPD RI yang sudah bergabung bersama kami lewat sambungan Skype saat ini.
Bang Asri lewat telepon.
Halo, selamat malam.
Selamat malam Bang Asri.
Sebelum kita break ini Bang Asri.
Bisa mendengar suara saya dengan baik, Bang?
Bisa mendengar suara saya dengan baik?
Oke, Bang Astri, boleh Anda tanggapi ini rencana pansus RUU Pemilu yang ingin mengubah mekanisme penjaringan anggota DPD ini.
Perspektif Anda sebagai anggota DPD saat ini menanggapi hal ini seperti apa?
Ya, gini, yang menarik itu kan hari ini kan Mendagri kan udah membantah.
Bahwa mereka nggak pernah mengusulkan kan.
Itu yang menarik.
Berarti saya khawatir ini jangan-jangan pansus pemilu ini.
Ini hanya semangatnya dari teman-teman di partai politik aja di DPR kan melalui pansus kan.
Karena sebenarnya gini, kalau mau membaca aturannya, Undang-Undang Dasar 1945 pasal 2 dan pasal 22E ayat 2 itu jelas disebutkan.
Anggota DPD dipilih melalui pemilu oleh lembaga yang berhak, yaitu KPU.
Nampaknya kami mengalami kendala komunikasi dengan Pak Asri.
Kita akan break sejenak dan akan langsung kembali ke.
Bang Lukman Edi untuk menjawab bagaimana keresahan tadi dan perspektif-perspektif dari Bang Ray Rangkuti.
Kami akan segera kembali.
Sebelum saya kasih kesempatan Bang Lukman untuk menjawab tadi keresahan, kalimat terakhir dari Anda.
Mereduksi tadi ya, mereduksi dukungan dan suara masyarakat tadi.
Karena harus dilihat ini satu rangkaian ya.
Yang disebut dengan election itu satu rangkaian.
Sejak rakyat menyatakan.
Akan ingin mendukung Anda di dalam pemilu raya.
Kami berikan dukungan, kira kira begitu.
Dan nanti di pemilu rayanya akan kelihatan.
Jadi semacam pemilihan bertahap.
Yang itu juga sebetulnya dilakukan oleh partai dalam konteks DPR.
Jadi partai terlebih dahulu melakukan seleksi.
Nah, seleksi apa ya? Pasti asumsinya ini asumsi.
Mereka mendengar suara rakyat, usulan masyarakat, dan seterusnya seterusnya itu gitu.
Nah, sebetulnya bagaimana cara untuk membuktikan bahwa rakyat mendukung dia ya? Yang secara teknis ya menyerahkan KTP.
Itu sama seperti kalau kita tarik ke calon persorangan.
Ada hubungannya nggak dengan kualifikasi yang jelek misalnya yang
Kalau kan kualifikasi anggota DPD bisa aja jelek karena mekanismenya tidak.
Seperti yang saya sebutkan tadi, soal kualifikasi ini nggak bisa diangkat dari apa namanya ya.
Seperti sekarang misalnya.
Anggota DPR rame rame mendukung hak angket.
Yang dinyata hak angketnya saja kita anggap bermasalah kok.
Kok angket ke KPK misalnya begitu.
Terus kita mau mengatakan anggota DPR nya ini qualified apa enggak?
Tapi nggak di situ konteksnya gitu.
Konteksnya mereka bisa mengerti, mereka bisa paham, mereka bisa sadar, tapi tidak berpihak.
Kan kira kira gitu ininya.
Saya akan tanya ke Bang Lukman, bagaimana Anda menjawabnya?
Mereduksi suara dan aspirasi mekanisme masyarakat untuk memilih wakilnya.
Nah, perlu diingat ya bahwa DPD itu bukan lembaga perwakilan calon independen atau lembaga perwakilan independen ya.
DPD itu adalah lembaga perwakilan rakyat.
Berdasarkan kepada utusan daerah ya.
Jadi perwakilan daerah.
Jadi ada dua lembaga perwakilan kita.
Satunya DPR ada lembaga perwakilan representasi dari rakyat melalui partai politik.
Dan ada perwakilan lembaga perwakilan, perwakilan dari daerah, ya, perwakilan daerah.
Gunanya adalah untuk memperjuangkan kepentingan daerah.
Dalam menyusun kebijakan pembangunan nasional.
Sehingga ini kan lahirnya pasca reformasi setelah daerah-daerah merasa selama Orde Baru atau masa sebelum reformasi itu.
Daerah tidak merasa diikutkan dalam sebuah kebijakan nasional.
Nah, lahirlah DPD kan seperti itu dalam sejarahnya.
Jadi tidak ada klausul yang mengatakan bahwa DPD itu adalah lembaga perwakilan perseorangan ya.
Walaupun kita tahu selama ini di DPD itu proses pengambilan keputusannya itu sangat perorangan ya, sangat independen ya.
Ada 132 fraksi di sana.
Sehingga kadang menyulitkan dalam pembentukan pengambilan keputusan ya.
Terlalu banyak pendapat yang berbeda-beda karena masing-masing sangat independen.
Nah, berkenan dengan penguatan DPD itu tetap kita lakukan ya.
Pilihan kita sekarang, pilihan kita di pansus maupun di DPR ya.
DPD ini adalah teman, sahabat, mitra dari DPR.
Sehingga kemudian harus berdaya, DPD itu harus berdaya.
Proses untuk melakukan penguatan terhadap kelembagaan DPD kita lakukan ya.
Yaitu dengan memberikan tambahan tambahan kewenangan.
Sehingga kemudian peran sebenarnya DPD mewakili kepentingan daerah ya.
Bukan kepentingan pribadinya sendiri, tapi kepentingan daerah.
Itu harus apa namanya?
Harus ada medianya, harus tersedia medianya di dalam ketatanegaraan kita.
Soal Dan itu sedang secara serius kita lakukan. Aspirasi masyarakat itu seperti apa, Bang?
Baik itu melalui perubahan dalam Undang-Undang MD 3 maupun dalam perubahan dalam Undang-Undang Pemilu ini.
Tetapi kita di samping memberikan tambahan kewenangan kepada DPD.
Supaya lebih berdaya, supaya lebih bermanfaat bagi proses ketatanegaraan kita.
Kita juga ingin adanya penguatan secara signifikan.
Ya, penguatan secara signifikan.
Nah, jadi marilah kita perdebatkan apakah proses seleksi melalui pansel ini.
Memang nyata bertentangan dengan konstitusi atau justru ini bagian dari penguatan.
Karena memang tidak diatur dalam konstitusi berkenaan dengan proses selectionnya gitu.
Saya akan kembali ke Bang Astri yang sudah.
Nah, selama ini juga proses seleksi melalui KTP itu tidak diatur dalam konstitusi, itu diatur dalam undang-undang.
Baik, Bang Lukman. Kita akan dengarkan lagi suara dari para senator saat ini sudah bergabung kembali bersama kami, Bang Astri Anas.
Melalui sambungan telepon. Bang Asri, boleh Anda elaborasi lagi?
Ini lebih banyak manfaat atau mudorotnya ini bagi anggota DPD dan masa depan DPD ke depannya pasca 2019 ini?
Jadi gini, apa yang dijelaskan oleh Pak Lukman itu.
Menurut saya, udah jangan terlalu mengaburkan substansi, kan gitu.
Kan gini, jelas pasal 22 E ayat 2, jelas Undang-Undang Dasar menyebutkan DPD dipilih melalui pemilu oleh lembaga yang berhak, yaitu KPU.
Kan pansel itu adalah masuk dalam tahapan, kan gitu.
Ya, kami mendengar, Bang.
Oke, nah gini, saya sih melihat begini. Saya tidak melihat ada niat baik dari teman-teman DPR untuk benar-benar.
Apa yang dijelaskan oleh Pak Lukman Edi itu bahwa ini dalam rangka penguatan, penguatan apa?
Kalau teman-teman DPR serius mau melakukan penguatan DPD, udah kenapa nggak direalisasikan dalam undang-undang hasil GR?
Keputusan Mahkamah Konstitusi tahun 92 nomor 92 kan jelas.
Menurut saya ini akal-akalan aja dari partai politik. Kan gini, jelaslah kamar kita ini kan ada kamar perwakilan daerah dan ada kamar partai politik.
Jangan lagi teman-teman partai politik mencoba mencari formula hanya untuk dalam istilah saya memuaskan syahwatnya melalui apa yang disebut dengan pansel. Baik.
Teman-teman DPRD yang seleksi itu orang partai politik.
Jangan-jangan nanti yang dikasih lolos semua adalah orang-orang partai politik.
Itu namanya kita menghilangkan fungsi representasi wilayah. Yang notabene dari awal itulah semangatnya DPD dibentuk.
Kan gitu. Jadi mohon maaf ya, saya kok melihat ini jangan-jangan juga ini gara-gara hasil kunkernya nih Pak Lukman Edi dan Pansus ini ke Jerman kan.
Enggak, ini enggak kena.
Jadi kecurigaan Anda ini akal-akalan partai politik saja.

Jadi ini perspektif Anda ini akal-akalan partai politik saja untuk tadi memuaskan syahwat politiknya untuk lebih melebarkan kekuasaan atau melebarkan sayapnya gitu, Bang.
Iyalah, akal-akalan jadikan gini. Ya, kita justru Kalau teman-teman mau berada di kamar legislatif secara serius, ya cukup di DPR, jangan lagi mulai dari seleksi mau diatur dan gitu. mendapat tanggapan respon dari teman-teman DPD itu memang terbelah dua. Ada yang setuju dan ada yang tidak setuju. Nah, faktualnya Jelas itu pelanggaran.
Yang menyatakan persetujuan dengan.
Bang Lukman.
Justru dari teman-teman yang independen.
Ada warna partai politiknya.
Semuanya pada menolak kepada kita.
Bang Nova nanti saya akan kasih kesempatan.
untuk menjawab terakhir
Itu faktual ya. Jadi kita mendapat.
Bang Rey, kita tengahi dulu.
Kalau kita bicara mengenai tadi ini kecurigaannya.
Anggota DPD ini seperti tadi Anda katakan.
Ada parpolinisasi gitu.
Mencoba untuk seperti itu.
Meskipun tadi sudah dibantah keras.
Oleh Bang Lukman. Kita sebelum Anda.
Menanggapi mengenai kecurigaan ini.
Sebenarnya cukup beralasan nggak sih?
Bang Rey, kalau kita menjawab.
Bagaimana parpol ingin melebarkan syahwatnya.
Kalau kata Bang Asri tadi.
Tapi sebelum Anda menjawab, saya punya data.
Mengenai seberapa banyak sekarang.
Anggota DPD yang sudah.
Menjadi anggota partai politik.
Atau menjadi pengurus dari partai politik.
Ini kalau kita lihat ada sekitar.
Banyak sekali, ada Partai Hanura 28 orang.
Di DPD jadi anggota.
Dpd, kemudian Partai Golkar 14.
Demokrat 3 orang.
PDI Perjuangan 2 orang, Nasdem 1 orang.
Dan Partai Gerindra satu orang.
Data seperti ini menurut Anda menunjukkan bahwa.
Ada kecurigaan seperti kata Bang Asri tadi?
Kemauan yang terus menerus untuk melakukan.
Parpolinisasi ya terhadap DPD gitu.
Nah, karena apa gitu?
Karena kalau kita lihat gejala umumnya memang.
Ada keinginan untuk melakukan parpolinisasi.
Bukan hanya ke MK masuk.
BPK sekarang juga sudah masuk ya.
Dan sekarang masuk ke DPD gitu.
Dan mungkin ke wilayah wilayah yang lain juga.
Akan masuk dengan sendirinya gitu.
Ini juga menunjukkan kepada kita.
Tadi istilahnya Bung Asri itu adalah.
Bagaimana syahwat kekuasaan itu.
Terus menerus mau dilebarkan oleh.
Partai politik ya.
Masuk ke lembaga lembaga yang semestinya juga.
Sebetulnya tidak perlu dilakukan.
Tidak perlu melibatkan DPR.
Tersebut saja misalnya soal.
Pemilihan gubernur BI misalnya.
Itu kan wilayah pemilihan dubes ya.
Wilayah wilayah yang sebetulnya secara personal.
Bisa dilakukan oleh presiden gitu.
Tidak perlu harus melibatkan DPR.
Tapi itu tadi karena memang DPR ini.
Mau melakukan syahwatisasi gitu ya.
Kekuasaan ke mana mana itu yang pertama.
Nah, yang kedua yang saya mau katakan itu begini.
Lagi-lagi kita mau berdiskusi soal. Kita tidak terlalu.
Sekarang misalnya begini.
Tadi jawaban Anda.
Apakah ini memang gejala parpol? Iya.
Mengapa harus diserahkan ke DPRD?
Untuk mekanisme pemilihannya.
Dprd itu apa?
Dari partai politik.
Kan kira-kira gitu.
Perpanjangan tangan fraksi juga.
Nah, kalau misalnya.
Dengan cara mengikuti logikanya.
Bung Lukman ya.
Kita ngikutin dulu logikanya ya.
Mengapa tidak saja ketentuan
Yang dalam konteks.
Yang mereka bayangkan.

Sendiri.
diserahkan kepada kpu sendiri
Dengan menambah bobot.
Nah, misalnya syarat.
Bukan hanya soal bahwa.
Pengajuan syarat KTP.
Tapi misalnya ada tes tertulis.
Yang dilakukan oleh kpu.
tanpa harus parpol
Bang Rey.
Kita akan kasih kesempatan.
Bang Lukman untuk menjawab terakhir.
Bagaimana Anda menjawab?
Segala keresahan-keresahan tadi.
Kecurigaan Bang Lukman.
Terakhir dari Anda.
Ini faktual ya.
Kita nggak mengira-ngira ya.
Yang disampaikan oleh.
Anggota DPD ini.
Kader-kader partai sekarang.
Dan mereka sekarang rame-rame.
Menolak ini pasal.
Ya, menolak ini draft.
Ini kan artinya kan tidak ada.
Antara kecurigaan yang dibuat-buat ya.
Terus yang kedua.
Saya ingin menjelaskan bahwa.
Rekrutmen yang dilakukan.
Itu semua diatur dalam konstitusi.
Duta besar melalui DPS.
DPR, kenapa nggak diserahkan saja.
Ini bagian dari eksekutif.
Ini ingin menunjukkan.
Konstitusi kita menyatakan.
Semua rekrutmen pejabat pejabat publik.
Melalui wakilnya di DPR.
Tidak semua rekrutmen.
Bisa dilakukan dengan pemilihan secara langsung.
Kalau semua kepemimpinan bangsa ini.
Dilakukan secara langsung.
Berapa kali kita pemilu dalam setahun?
Berapa kali kita pemilu dalam 5 tahun.
Semua rekrutmen kepemimpinan harus melalui.
Secara langsung misalnya.
Pemimpin-pemimpin selain bupati,
Selain gubernur, selain kepala daerah.
Selain presiden, selain legislatif.
Rekrutmennya tetap harus.
Persetujuan rakyat melalui wakil rakyat yang ada di DPR.
baik bang uman ya
Jadi ini antara parpolisasi dan deparpolisasi ini.
Menurut saya bahagian yang
Perlu kita dudukkan dulu.
Betul. Jadi kita.
Justru muatan-muatan deparpolisasi ini.
Yang menurut saya mesti kita khawatirkan.
Kenapa ini kemudian secara sistematis?
Dilakukan. Padahal ini sebuah kewenangan.
Sebuah sistem ketatanegaraan kita.
Yang diatur sedemikian rupa.
Di negara demokratis ini semua.
Harus ada keterlibatan rakyat. Baik itu.
Secara langsung maupun melalui.
Perwakilan anggota DPR.
Baik, Bang Lukman, mohon maaf waktu kita.
Sangat terbatas, kita harus akhiri dialog.
Pansus itu mendapatkan respon dari teman-teman DPD ini.
Ada yang setuju dan ada yang tidak setuju.
Dan kita mendapatkan respon yang negatif.
Dari teman-teman yang.
Terindikasi berpartai justru.
Justru misalnya Pak Faruk itu.
Setuju dengan kita karena dia.
Mungkin bahagian dari apa?
Pemimpin di DPD yang independen.
Jadi saya kira ini perlu inilah.
Faktualnya gitu ya.
Bukan mengira-ngira atau apa.
Jadi kita memang.
Masih perlu waktu untuk membahas masalah ini lagi.
Mungkin di lain kesempatan kita akan duduk bersama.
Lagi untuk berdiskusi terkait.
Hal ini seberapa penting dan seberapa urgent?
Sebenarnya apa namanya?
Penjaringan anggota DPD ini perlu dilakukan.
Oleh tim panitia seleksi nanti di.
Pemilu yang ke depan. Terima kasih sekali lagi.
Bang Lukman Edi atas waktunya.
Kemudian Bang Asri Anas yang sudah.
Meluangkan waktu dan Bung Rey.
Atas waktunya malam hari ini.
Rangkuman fokus bahasan kami malam hari ini.
Akan segera hadir usai jeda.
Berikut ini, tetaplah bersama kami.